Sebuah lapangan sepak bola di Makassar, Sulawesi Selatan ramai jadi perbincangan.
Lantaran menggunakan sebutan serupa dengan markas tim raksasa Serie A, AC Milan, yaitu San Siro. Namun, jika
Dibandingkan dengan San Siro yang asli, lapangan ini jauh dari standar stadion. Lapangan yang terletak
Di gang sempit di Jalan Masale 2, Kecamatan Panakukang ini, tanpa rumput yang hijau dan
Bahkan dipenuhi sampah. Lapangan San Siro Makassar ini viral setelah diunggah ke Instagram.
Pada akhir tahun lalu dan hingga kini telah mendapatkan lebih dari 1 juta like serta.
11.000 komentar dari netizen dalam maupun luar negeri. Warga yang menyematkan tulisan San Siro.
Pada lapangan ini mengaku ia menggemari klub AC Milan. Dapat kabar langsung dari Instagram ji.
Ternyata yang ada.
Foto yang upload ini foto ambil gambar di sini, terus dia upload baru tag semuanya. Jadi.
Tiba-tiba mi juga viral, itu namanya Om Pace. Karena kebetulan itu hari pas jadi nih lapangan.
Tidak ada, kayak tidak ada anunya tuh. Jadi saya ambil cat langsung ditulis baru main bola.
Meski sangat jauh berbeda dengan San Siro asli, bahkan terkesan kumuh.
Anak-anak tetap antusias bermain di lapangan ini. Reinhard Soplantila,